Pengenaan cukai terhadap liquid rokok elektrik atau vape yang sudah berjalan selama 3 bulan sudah menyumbang sekitar 30 miliar rupiah bagi penerimaan negara.
Dikutip dari CNBC Indonesia, pungutan cukai vape ini mulai diberlakukan pada 1 Juli 2018 lalu, namun pemerintah memberikan kelonggaran aturan hingga 1 Oktober.
Sejumlah pengusaha vape diberikan masa transisi untuk melengkapi produknya dengan pita cukai.
Berdasarkan data Kementerian Keuangan, sekitar 150 hingga 200 produsen rokok elektrik atau vape menggunakan pita pada kemasan produknya.
Pemerintah menargetkan bisa meraup penerimaan hingga 70 miliar rupiah tahun ini dari penerimaan cukai vape.
Sementara untuk tahun depan ditargetkan 3 triliun rupiah.